Dulu saya sangat mencintai almarhum ibumu, Rai.
Saya sangat mencintai ibumu.
Sampai saya tidak bisa menikah dengan perempuan lain.
Saya pada Kinanti.
Kalian kan harus fokus sama kontes cocok.
Iyalah, lo berdua gak usah ikut ikutan deh.
Lo harus konsentrasi dan harus fokus.
Biar lu bisa menang.
Tapi kan gimana pun juga.
Kita mau ikut bantu lah sebagai temen juga.
Kasih lagi untuk kontes cocok itu.
Yaudah, yaudah kalau gitu gue.
Gue telepon Mondi dulu ya.
Lo udah nemuin Raya?
Sampai sekarang gue masih gak tahu Raya ada di mana.
Dan hari ini gue juga rencananya gak masuk sekolah, Boy.
Sayang banget dong lu gak sekolah.
Kayaknya enggak deh, Boy.
Percuma juga gue sekolah, tapi.
Kalau pikiran gue ke Raya terus.
Iya juga sih.
Ya paling enggak nanti lu minta mata pelajaran buat hari ini aja, Mon.
Pokoknya lu itu gak boleh ketinggalan pelajaran, Mon.
Cuma sekedar info aja.
Nanti pas pulang sekolah kita mau ngumpul di base camp.
Buat ngebantuin nyari Raya juga, Mon.
Terima kasih banyak ya.
Bilang sama yang lain juga makasih dari gue.
Satu hal yang gue harapin ya cuma Raya bisa pulang dan dia gak kenapa-napa.
Karena dengan hilangnya Raya, bukan cuma gue yang khawatir.
Tapi nyokap gue juga jadi gelisah terus, Boy.
Kasian nyokap lo kepikiran terus.
Semoga berhasil ya lo nyari Raya.
Udah hafal kan lanjutan dialognya apa? Udah.
Mau nanya sebentar.
Dia tuh pakai motor metik gitu, Pak.
Pakai helm merah putih.
Perempuan dia mah.
Gak ada tuh.
Nggak tahu ya, nggak pernah lihat.
Gak lihat anaknya.
Bang tanya nih, Pak. Iya, boleh, Bang.
Saya teh nyari anak saya ya. Iya.
Perempuan, dia pakai motor metik.
Lewat sini nggak? Wah, nggak ngeliat tuh, Bang.
Gak tahu kita, Bang. Maaf ya.
Aduh, si Neng teh ke mana deh?
Ke sana ke sini tidak ada.
Pusing ieu mah.
Bandung lagi sini.
Halo, Assalamualaikum. Kang Deden.
Ada si Neng nggak kelihatan di Bandung?
Si Neng teh, aduh, kabur euy.
Jigana ke Bandung. Kelihatan nggak di Bandung?
Oh, tadi teh saya lewat depan rumah Abah.
Tapi pagernya dikunci, Bah.
Jigana tidak aya jelema.
Ya sudah tuh Kang Deden.
Memang kalau tidak ada.
Tolong kasih tahu sama brother-brother semua yang di Bandung.
Bahwa si Abah lagi nyariin si Neng Raya.
Kalau ada info langsung ke saya aja gitu ya.
Siap atuh, Abah, siap.
Ya, hatur nuhun ya.
Ke mana sih Neng? Desi nggak ada, Bandung nggak ada.
Ah, si Neng mah.
Ya, assalamualaikum teh.
Waalaikumsalam, Akang Abah.
Ada apa ya, Teh?
Kita ketemu ya di cafe yang biasa.
Ada yang saya ingin membicarakan, Akang Abah.
Saya tunggu setengah jam lagi.
Siap atuh, Teteh.
Ya, sampai ketemu ya.
Assalamualaikum.
Pak, biar saya aja ya, Pak, yang dorong.
Saya ingin terus bersama Raya setiap saat.
Ya Allah, Om Kobar baik banget.
Tapi aku juga gak mau manfaatin kebaikan Om Kobar ini.
Aku gak mau nantinya ada tuntutan ke aku dari kebaikan Om Kobar ini.
Mau tanya.
Kok Om baik banget ya sama saya.
Emang sedekat apa sih Om sama Ambu?
Sampai-sampai Om kayaknya sayang banget deh sama saya.
Sejujurnya, dulu saya sangat mencintai almarhum Ibu Muraya.
Saya sangat mencintai ibumu.
Sampai saya tidak bisa menikah dengan perempuan lain.
Wajah kamu selalu mengingatkan saya pada Kinanti.
Wajah kamu mirip sekali dengan ibumu.
Ya Allah, sebaik dan secantik apakah ambuku?
Sampai bisa dicintai Abah dan Om Kobar begitu dalam.
Oh iya Om, kira-kira Om mau ngehubungin Abah kapan ya?
Soalnya saya juga nggak enak kalau misalkan terlalu lama pergi dari rumah, Om.
Abah pasti khawatir.
Saya akan menyuruh orang untuk menghubungi Abah Rama kamu itu.
Bilang kamu ada di sini.
Ya. Terima kasih, Om.
Alex, lo cari tahu di mana keberadaan Abah Rama itu.
Lihat, dia lagi apa aja.
Tapi ingat, lo jangan sampai ketahuan kalau lo lagi mata-matain dia.
Kis, siap-siap beraksi.
Aduh, ini masih pagi.
Kenapa nih otakku belum jalan-jalan juga?
Ayo dong Adriana, lo harus berpikir.
Aduh, gimana sih?
Kok gue gak bisa berpikir?
Gue gak rela, seharusnya gue yang ada di situ bersama Boy.
Tapi kenapa sekarang malah Reva?
Apa gue minta bantuan sama Surti, gue paksa dia untuk kerja sama sama gue.